Balita positif corona atau COVID-19 di Yogyakarta saat ini dinyatakan sembuh.
Hasil pemeriksaan laboratorium sebanyak dua kali menyatakan balita ini negatif COVID-19.
Anak berusia 3 tahun sudah kembali ke rumahnya pada Kamis sore bersama kedua orang tuanya.
Sementara itu kedua orang tua balita ini sebelumnya juga sudah dinyatakan negatif COVID-19.
Balita ini diperkirakan terinfeksi virus corona setelah melakukan kunjungan ke Depok, Jawa Barat.
Dalam daftar pasien positif corona di Indonesia, balita ini dikenal dengan kasus nomor 45.
Keluarga balita saat ini sudah mendapat edukasi untuk meningkatkan imunitas dengan hidup sehat.
Dan tetap diminta melakukan isolasi mandiri dalam pengawasan rumah sakit.
Anak yang kemarin dinyatakan positif corona, hari Kamis sore kemarin sudah bisa dinyatakan sembuh.
Saat ini anak dan kedua orang
Tuanya sudah boleh pulang, artinya bisa kembali ke rumahnya karena memang dinyatakan.
Tim medis sudah menyatakan sembuh.
Dan kedua orang tuanya dinyatakan negatif.